Meski terbilang tidak muda lagi, penampilan Cristian Gonzales di Piala Presiden harus diakui menjadi salah satu faktor Arema FC meraih gelar juara.
El Loco tidak saja tampil baik, tetapi juga menjadi top skor dengan torehan 11 gol.
Di usianya yang ke-41, Gonzales mengaku tidak pernah berpikir ia bakal kalah bersaing dengan pemain muda lainnya.
El Loco bahkan menjadi top skor dengan mencetak 11 gol di Piala Presiden.
Karena itulah pemain asal Uruguay ini belum berpikir akan menjadi pelatih, apalagi gantung sepatu.
Meski terbilang sudah tidak muda lagi.
Tetap menjadi tumpuan harapan bagi Arema FC.
Ia masih dipercaya pelatih Aji Santoso untuk mengisi baris depan penyerang Singo Edan.
Gelar top skor Piala Presiden merupakan gelar kelima yang diraih Gonzales dalam Piala Presiden.
Empat gelar sebelumnya juga diraih Gonzales di ajang Liga Indonesia.
Dengan prestasi ini,
El Loco berharap dirinya.
Bisa terus berkontribusi memberikan yang terbaik untuk Arema FC.